Gampang. Mini lu ambil aja.
Gak kepikiran ya? Nih katanya pangeran penyihir.
Deh, menang otot doang. Ya salah sendiri. Makanya ikutin cara makannya aku. Makannya cuma sendok nih. Minumnya, langsung minum.
Nah, kalau setan datang bawa pedang.
Makan dulu, makan, makan dulu.
Mini jadi inget deh.
Waktu Mini kecil.
Mini sering main ke istananya Zeta.
Terus kita sering main kejar-kejaran, Juragan.
Lagian si Zeta bego.
Zeta, Mini suruh lari sambil merem.
Ngomongnya aja nggak pengen balik ke dunia sihir.
Tapi lihat deh, ngomonginnya dunia sihir terus.
Lagian mau ke mana?
Ini belum habis, Juragan. Ya udah. Omongan saya.
Ada apa, Juragan?
Ini gagal gini, tapi apaan sih?
Oh, taplak meja.
Apa keset kali ya?
Apa kain lap atau?
Tahu di situ apaan?
Bisa nusuk-nusuk pantat segala, sakit tau nggak?
Juragan sembarangan aja sih.
Ini tuh baju anget buat juragan.
Mini yang buat sendiri.
Kok hancur gini sih jahitannya?
Ya, juragan kok gitu sih?
Ya, abisnya ini kan bikinnya nggak pakai sihir.
Ya Mini pengen aja kasih juragan sesuatu yang berguna.
Buat juragan pakai.
Tangan Mini sampai luka-luka kayak gini waktu ngejahit.
Tapi kalau jelek ya udah deh biar Mini buang.
Sweaternya bagus kok.
Suka. Dipakai ke kampus.
Itu yang aku nggak tahu.
Katanya suka. Iya, dipakai, bawel.
Ini.

Berapa lama ya dihabisin waktunya buat semua ini?
Mini bener-bener baik ya.
Aku malah marah karena Mini pengen pulang ke negeri sihir.
Aku benar-benar jahat ya.
Padahal kalau aku bener-bener sayang sama Mini,
Harusnya aku membantu dia supaya dia bisa pulang ke negeri sihir secepatnya.
Selama itu romantis juga ya.
Iya, tapi romantisnya maksa.
Bola ajaib lo ini keren juga ya.
Beli di mana?
Kok bisa pakai acara ngeliat isi hati orang segala sih?
Aku kan pangeran penyihir.
Jadi hal apa sih yang gak bisa aku lakuin?
Ya, semuanya aku bisa.
Jadi maksud lo, lo bisa ngelakuin semuanya gitu?

Duta itu lupa sama Mini, bisa kan?
Lo sihir aja si Duta biar dilupa sama Mini.
Terus kalau dia udah lupa kan gampang.
Bener juga kamu, Theo.
Kenapa aku nggak kepikiran ya?
Nih katanya pangeran penyihir.
Kelakuannya emang bener-bener ya.
Otaknya agak-agak lemot.
Pantes aja dia mau dipaksa tunangan sama Mini.
Kamu bener, Teh.
Rencana selicik dan sejahat ini nggak mungkin dipikirin oleh Pangeran Matahari sebaik dan sejujur aku.
Kecuali orang selicik dan sejahat kamu.
Siapa yang jahat sama licik.
Orang gue kan cuma ngasih jalan doang.
Kalau begitu saya akan menepati janji saya.
Saya akan membawa kamu ke tempat di mana banyak keajaiban.
mau sekarang apa bentar
Ntar, ntar, rapi-rapi dulu.
Mau sekarang apa ntar?
Siapa tahu ketemu bidadari yang cantik di sana.
Kok pada serem-serem banget ya?
Kok dunia sihir angker kayak gini ya?
itu yang di belakang gue mau lakukan apaan ya
Gue udah ngerasain.
Di dunia sihir ya.
Kayak gue kenal sama nih botol.
Ini kan buatan Tangerang.
Bentar lagi.
Gara-gara keseringan ngomong.
Mini makan sup rumput sama Zeta.
Pasti seru banget kayak Mini waktu masih kecil.
Tapi kalau deket kuali kayak gini,
Mana bau sup rumput lagi.
Mini jadi ngantuk.
Aduh, juragan. Aduh, Mini jadi malu.
Au, aduh, aduh, aduh, Zeta.
Kamu tunggu di sini sampai urusan aku beres.
Iya, aku juga tahu lo datang.
Tapi nggak mesti ngotorin kayak begini.
Lempar celana dalam, sepatu, pakai sihir kayak pindah tempat ke sini.
Jangan cerewet kamu.
Aku datang ke sini untuk bernegosiasi sama kamu.
Negosiasi apa lagi?
Mini itu sangat bodoh.
Sampai mati pun dia nggak bakal bisa menguasai sihir untuk pindah ke negeri sihir.
Kecuali buat aku.
Kamu bener-bener sayang kan sama Mini?
Ya udah, harusnya kamu memikirkan hal yang terbaik untuk Mini.
Iya juga sih.
Sekarang kau pikir aja sendiri.
Dia tinggal di negeri manusia dan tersiksa menjadi boneka.
Dia udah mulai goyah.
Atau bisa kembali ke negeri sihir.
Mana yang terbaik untuk Nini.
Aku harus mengambil kesempatan ini untuk menyihirnya.
Buka mata hati kamu dan buang semua ingatan kamu tentang Mita.
Dan Mini akan bahagia.
Begitu kamu buka mata, kamu tidak akan ingat lagi siapa Mini.